Sebuah petasan berukuran besar meledak dan menghancurkan rumah di Bondowoso, Jawa Timur Minggu sore.
Dua penghuni rumah yakni kakek dan cucunya luka-luka.
Inilah suasana pasca ledakan petasan yang terjadi di rumah warga di Desa Sucilor, Kecamatan Maesan, Bondowoso, Jawa Timur, Minggu sore, Saudara.
Ledakan yang terjadi dua kali melukai penghuni rumah dan cucunya.
Warga langsung melarikan kedua korban ke rumah sakit di RSUD Dr. Kusnadi guna mendapatkan pertolongan medis.
Polisi hingga kini masih melakukan penyelidikan dengan meminta keterangan para saksi terkait kronologis ataupun penyebab petasan meledak.
Benar adanya ledakan mercon di daerah Sucolor, Kecamatan Maesan, Kabupaten Bondowoso. Untuk korban saat ini sudah dibawa di rumah sakit.
Bondowoso untuk ditangani terkait dengan luka-lukanya.
Untuk korban sementara ini 2 orang.
Jadi untuk proses pelindik dan sidiknya masih dikembangkan oleh Polres Bogor.
Keterangan saat ini dan berikan kami waktu untuk memberikan penyidikan lebih dalam lagi.